Ya, memasuki pertengahan Ramadan, gorengan masih berada di klasemen teratas dengan pilihan beragam.
Mulai dari tahu isi, bala-bala sampai ke risol dan tempe.
Sementara di posisi kedua, es buah menyusul dengan bayang-bayang sirup kental manis membasahi tenggorokan.
Dan di posisi ketiga, kolak masih jadi opsi buat sobat-sobat yang butuh manis dan kehangatan saat berbuka.
Dalam laporan yang dirilis pada akhir abad ke-19 ini disebutkan bahwa masyarakat lokal Aceh telah mengadakan buka puasa yang disegerakan.
Atau kata lain dari takjil di masjid beramai-ramai dengan menu bubur pedas.
Sementara riwayat lain menyebut takjil merupakan salah satu sarana dakwah Wali Songo yang menyebarkan Islam di Pulau Jawa beberapa abad silam.
Kenyang banget, kayak belum makan dari SD. Ah, fix nih gue nggak makan lagi sampai lebaran.
Ingat ya, apa pun takjilnya nggak perlu berlebihan saat buka puasa.
Karena kebiasaan makan berlebih saat berbuka dapat berdampak buruk bagi kesehatan.
Mulai dari menyebabkan gangguan pencernaan, mual dan muntah, lemas dan mendatangkan kantuk, hingga kenaikan berat badan.
Ya Allah, ya Allah, gede banget. Ya Allah.
Baiknya segera membatalkan puasa dengan makan dan minum secukupnya.
Mengonsumsi makan minuman manis saat berbuka juga dianjurkan selama tidak berlebihan.
Sebab dengan mengonsumsi yang manis mampu menggantikan energi kita yang hilang saat berpuasa.